Keluarga tersangka kasus vaksin palsu Dr. Indra Sugiarno mengajukan penangguhan penahanan ke Bareskrim Mabes Polri.
Keluarga beralasan Dr. Indra tidak mengetahui vaksin yang digunakan ternyata palsu.
Dr. Indra mengaku juga memberikan vaksin palsu kepada cucunya sendiri.
Kakak kandung dan keponakan tersangka kasus vaksin palsu, Dr. Indra Sugiarno, mendatangi Bareskrim Mabes Polri Senin pagi.
Kakak Dr. Indra, Darmayanti, memohon dukungan masyarakat dan keluarga pasien yang ditangani adiknya itu.
Menurutnya, Dr. Indra ditipu salesman atau pedagang vaksin palsu berinisial S.
Dr. Indra tidak mengetahui vaksin yang dibeli dari S ternyata palsu.
Yang jelas dia sebagai korban daripada produsen atau distributor vaksin palsu ini.
Saya, kami keluarga.
Sangat terpukul sekali dengan kejadian ini.
Saya mohon kepada dukungan para bapak-bapak, ibu-ibu pasien yang begitu menghujat saudara saya.
Keluarga sangat berduka sekali.
Bu, katanya cucunya Dokter Indra juga kena vaksin palsu.
Anak dan cucunya juga divaksin.
Ya, artinya bagaimana mungkin seorang kakek akan menyuntik.
Racun kepada cucunya, darah dagingnya sendiri.
Tapi itu benar, Bu?
Kuasa hukum Dr. Indra mengatakan,
Pihak keluarga mengajukan penangguhan penahanan Dr. Indra kepada Bareskrim Mabes Polri.
Pada pengakuan Dr. Indah itu pada bulan Januari itu ada kekosongan vaksin.
Jadi ada beberapa pasien yang mencari vaksin.
Ya kan, kepada Dr. Indra.
Cuma ada kekosongan kan.

Indra mencoba mencari ada sales.
Itu pun sebenarnya sales yang apa namanya dari perusahaan gitu kan.
Yang biasa menyuplai obat.
Cuman permasalahannya yang obat yang diberikan itu bukan dari perusahaan tersebut.
Tapi ini salah sendiri, salah pribadi yang mengajukan.
Kuasa hukum menegaskan, Dr. Indra berupaya mencari vaksin atas permintaan pasien yang membutuhkan.
Pembelian vaksin dilakukan Dr. Indra atas izin Rumah Sakit.
Oleh karena itu, kuasa hukum mempertanyakan sistem administrasi Rumah Sakit Harapan Bunda.
Yang mengizinkan Dr. Indra membeli vaksin dari distributor tidak resmi.
Arief Kurniawan, Jakarta.